Pas dia dalam perjalanan.
Aku sama Rinda sama Rafael.
Dia tiba-tiba ditusuk sama orang.
Dan sekarang posisinya.
Mas Nino lagi ada di Rumah Sakit Sejahtera.
Saya lega sekali.
Akhirnya semua berjalan dengan lancar.
Iya Bu, alhamdulillah ya Bu.
Apalagi tadi Bu Bos, Andin sama Pak Bos.
Aduh, keren banget, natural.
Saya aja sampai baper ngeliatnya.
Natural. Apaan sih, Mir?
Ih, emang bener tau.
Tadi pas mentas.
Gue aja sampai kayak mikirin rumah tangga sendiri.
Kalau lagi akur ya happy.
Kalau lagi huru hara ya.
Terlalu mikirin banget gitu.
Oma sama Ancus dulu ya.
Papa mama mau ke
Lagi.
Mau tinggalin aku lagi?
Papa mau nganterin mama pulang ke rumah.
Kan hari ini mama udah janji.
Kalau mama akan pulang ke rumah.
Mama mau pulang ke rumah.
Yaudah kalau gitu sama Oma dulu mencus ya.
Penyelidikan kita udah buntu nggak?
Kita udah coba semua password.
Tapi nggak ada yang berhasil satupun.
Sampai tanggal putusnya Roy dan Andin pun tetap.
Tetap nggak bisa.
Terus sekarang kita harus gimana ya?
Kayaknya percuma deh.
Kita mau ngubek-ngubek barang-barangnya.
Ini susah loh.
Mendingan lo tanya Andin deh.
Semua data, semua informasi lu bisa dapat dari dia.
Iya juga sih.
Coba aku telepon ya.
Yang aku lakukan ini adalah yang terbaik.
Mungkin dengan begini.
Aku bisa pelan-pelan percaya sama Mas Al lagi.
Sorry ya aku ganggu.
Iya, nggak apa-apa. Kenapa?
Ada yang aku pengen bicarain sama kamu.
Kamu ada waktu nggak ketemu sama aku?
Boleh kalau kamu bisa sekarang?
Selesai aku ngajar.
Kabarin aku, Din, ya.
Yap, udah beres.
Besok aku ketemuan sama Andin, itu berarti.
Ih, kamu tuh apa sih?
Diajak ngobrol dari tadi nggak nyaut malah tidur.
Kenapa jadi bantal?
Din, lo baik-baik aja kan?
Gue kepikiran terus karena tadi lo tiba-tiba pergi.
Ya mas, masuk.
Nggak usah kok, Mas. Udah mau selesai.
Yang jelas, kemarin gue dan Pak Nino diserang.
Bahkan Pak Nino sampai ditusuk pakai pisau.
Pas dia dalam perjalanan mau ke Samarinda sama Rafael.
Dia tiba-tiba ditusuk sama orang.
Dan sekarang posisinya Mas Tino lagi ada di Rumah Sakit Sejahtera.
Apa kamu tahu, Mas?
Kamu ngira saya yang suruh orang itu untuk menyerang Nino sama Rafael kan?
Aku cuma mau tahu aja.
Apa ini memang kerjaan kamu?
Untuk menghalangin Mas Nino sama Rafael.
Saya ingin menghalangi mereka.
Makanya saya suruh Randy ke Samarinda dulu.
Tapi kebetulan Sodikin cuti pergi ke Jakarta.
Makanya Randy belum sempat ketemu.
Tapi kalau soal penusukan ini.
Saya sama sekali nggak tahu.
Saya akan buktikan.
Saya akan cari siapa orang yang udah nusuk Nino.

tidak ada yang bisa diberitakan

tidak ada yang bisa diberitakan
tidak ada yang bisa diberitakan

Ren.

nino dan rafael katanya dijegat orang
Nggak dikenal waktu mereka pergi ke bandara.
Pas mau ke Samarinda.
Bahkan Nino sampai ditusuk, Ren.
Sekarang Nino ada di Rumah Sakit Sejahtera.
Siapa yang lakuin itu, Pak?
Saya mau kamu cari orangnya.
Cari siapa yang udah nusuk ini.
Secepatnya kabarin saya ya.
Bisa minta bantuan Bapak sore ini?
Apa itu sudah cukup membuktikan kalau saya bukan orang yang mengatur penyerangan Nino dan Rafael?
Kamu udah buktiin ke aku.
Dan aku minta maaf mungkin.
Gak begitu cepat untuk percaya sama kamu sekarang.
Tapi aku lagi mencoba kok, Mas.
Sekarang aku lagi menata hati aku.
Aku akan cabut gugatan cerai kita kok, Mas.
Besok aku ngajar jam 8.
Aku akan ke.